Kita awali pagi ini dengan berita tentang korban gigitan ular King Cobra di Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Kondisi jenazah Rizky yang masih disemayamkan di rumah duka Jalan Danau Rangas, Kota Palangkaraya.
3 hari sudah dinyatakan tak bernyawa, namun korban tak kunjung dimakamkan.
Bahkan, beberapa tenaga medis dari Dinas Kesehatan Kota Palangkaraya kembali memeriksa kondisi jenazah Rizky Ahmad.
Kendati sudah memeriksa jenazah Rizky, tenaga medis menolak memberikan keterangan kepada wartawan.
Dengan alasan menghormati kepercayaan keluarga korban.
Secara kasat mata, kondisi Rizky terbujur dan tidak bergerak.
Namun, suhu tubuh pemuda 19 tahun itu masih terasa hangat.
Inilah yang membuat keluarga yakin jika Rizky Ahmad masih bisa diselamatkan.
Keluarga pun memutuskan pemakaman korban ditunda hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Kembali karena menurut kami dia itu masih mati suri.
Satu hari, 2 hari 1 malam.
Kalau orang meninggal itu udah bau, sekarang tuh orangnya masih segar.
Memang unit nadinya belum ada, jadi kami anggap mati suri.
Oke, kalau vonis dari kedokteran?
Kedokteran memvonis sudah meninggal.
Pihak keluarga masih yakin, Pak ya?
Selain menunda pemakaman korban,
Penyerahan ular King Cobra kepada BKSDA Kalimantan.
Tengah juga urung dilakukan.
Ular tersebut kini digunakan oleh keluarga untuk ritual tawar bisa kepada korban.
Rizky Ahmad dinyatakan meninggal dunia oleh tim medis RSUD Dr. Doris Silvanus Palangkaraya pada Senin pagi.
Setelah digigit ular jenis king cobra peliharaannya sendiri.
Saat kejadian pada Minggu pagi,
Rizky tengah membawa ular peliharaannya itu ke arena Car Free Day.
Entah apa sebabnya, saat lengah, tiba-tiba tangan korban dipatuk ular kesayangannya.
Meski sempat dirawat selama satu hari.
Satu malam di ruang ICU.
Nyawa Rizky tak dapat diselamatkan.